Ribuan pemudik dengan kapal Sabtu sore tiba di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Meski berdesak-desakan, para penumpang senang bisa tiba di kampung halaman sebelum hari Lebaran.
Lebih dari 4.400 pemudik dari Balikpapan dan sejumlah daerah di Indonesia Timur.
Turun dari kapal motor Labobar di dermaga Gapura Surya Nusantara.
Tingginya jumlah pemudik yang menumpang kapal Labobar ini.
Terlihat dari banyaknya pemudik yang terpaksa berada di atas atap kapal.
Meski kapasitas kapal masih mencukupi.
Selama hampir 2 hari perjalanan menuju Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya,
Para pemudik juga terpaksa saling berdesakan di dalam kapal.
Ya Bu, ini tujuan tadi dari mana ini?
Surabaya. Datang ke sini sama siapa ini tadi?
Satu keluarga semua, memang mudik Lebaran ini ya?
Terus kondisi di dalam tadi gimana, Bu?
Terus kenapa memilih jalur transportasi laut ini, Bu?
Anakku kepingin naik kapal laut.
Kapal laut ya.
Berapa lama ini tadi perjalanan berarti?
Satu hari satu malam, 24.
Sementara itu, untuk mempermudah dan memperlancar perjalanan mudik,
PT Pelindo 3 menyediakan bus gratis kepada para pemudik.
Menuju kampung halamannya masing-masing.

Sekitar 10.100-an.
Dibandingkan sebelum hari sebelumnya, Pak?
Untuk hari ini gimana? Ada peningkatan?
Cukup padat ini, ya, hari ini padat, cukup padat.
Diperkirakan sampai kapan ini, Pak?
Ini sampai sebelum Lebaran nanti.
Sebelum tanggal 6.
Karena ini nanti kembali ke Balikpapan untuk angkut penumpang lagi ke sini.
untuk labu bar sendiri ada berapa
Berapa penumpang yang datangnya?
Diperkirakan puncak arus mudik akan terus meningkat.
Hingga hari Lebaran mendatang.